Ya, jelang liburan panjang, kemacetan diprediksi akan terjadi di sejumlah jalan tol.
Pihak Polda Metro Jaya akan memperlakukan sistem kontraflow atau lawan arus.
Jika terjadi antrean panjang di pintu tol.
Kita lihat titik mana saja yang diprediksi akan mengalami kemacetan berikut ini.
Ini adalah titik-titik yang diprediksi akan menyumbang kepadatan arus lalu lintas yang sangat signifikan.
Menurut Kepala Bidang Humas Polda Metro Jaya, Kombes Awi Setiono,
Penyumbang kemacetan berasal dari Tol Jor, lalu tol dalam kota, tol Jagorawi, dan tol Cikampek.
Kemacetan diprediksi juga berasal dari rest area di sepanjang jalan tol.
Perkiraan puncak kemacetan akan terjadi pada malam ini tanggal 4 Mei 2020.
Jadi buat Anda yang akan menggunakan jalur darat melalui jalur tol ini.
Diharapkan untuk berjaga-jaga karena mungkin saja perjalanan Anda akan membutuhkan waktu yang sangat panjang.